Ada remaja tak pakai masker, kena penertiban, lalu marah-marah sambil mengaku kerabat Jenderal Bintang 2. Luar biasa.
Kejadiannya di Ciputat, Tangerang Selatan dan membuat petugas berang bukan buatan.
Ini anak sudah ketahuan malah cari-cari alasan.
Remaja ini bahkan mengancam petugas gabungan dengan meminta rekannya untuk menelpon sang paman.
Petugas bergeming, sang remaja tetap diganjar sanksi sosial berupa push up sebanyak 50 kali.